Alva. Eyang tahu dia bilang apa? Dia bilang kita semua ini keluarga konyol. Seenaknya mengatur.
Orang. Dari awal kita dulu nyuruh dia untuk jadi Anthony. Tapi sekarang seenaknya Eyang bilang dia bukan Anthony tapi Alfa. Semua ini gara-gara Eyang. Eh, Ton, lu tuh punya otak gak sih? Lu ngapain ngomong kayak gitu sama Eyang? Hah? Lu tuh harusnya inget, ini hari pertama lo ketemu sama Eyang setelah kematian lo itu. Lo nyadar gak sih, Ton? Bagi Eyang, lo tuh bagai bangkit dari kubur.
Ton, Eyang Ria tuh lagi seneng-senengnya dan keadaan lu ada di rumah ini lagi, Ton.
Tapi kenapa lu marah-marah nggak jelas, ngamuk-ngamuk?
Lagi pula gue tuh yakin banget, Ton, Eyang Ria nggak bakal mungkin ninggalin Alva sendirian.
Telepon Pak Hakim buat nyari si Alva. Gue yakin itu, Ton.
Selera makan gue jadi hilang, Ton.
Maafin aku, Eyang.
Impian kamu sejak dulu adalah mempunyai usaha pembibitan bunga mawar.
Sampai Eyang lupa, Eyang terburu-buru.
Tidak memikirkan perasaannya Alva.
Eyang terlalu emosi.
Sampai jumpa.